Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menjamin wisatawan baik lokal dan mancanegara untuk tetap menikmati potensi wisata meski banyak persepsi negatif tentang pasal-pasal dalam RKUHP yang baru saja disahkan.
Sandiaga menjamin bahwa negara tidak akan mencampuri kepentingan pribadi wisatawan dan justru pemerintah terbuka dan menghormati masalah privasi wisatawan yang berkunjung ke Indonesia.
Tujuan daripada KUHP yang baru saja disahkan itu adalah untuk menghindari pasal-pasal karet, menghindari apa yang disebut sebagai gray area atau pasal abu-abu.
Kami sangat yakin momentum ini sedang terbangun.
Saya berkeliling Indonesia dan saya menemukan Indonesia yang sangat terbuka.
Sangat welcome, sangat menghargai dan menghormati para wisatawan, apalagi masalah pribadi mereka.
Negara tidak mencampuri urusan pribadi mereka dalam berwisata.